Selamat pagi Pak, terima kasih sudah bergabung dengan Kompas TV.
Pak Sadira, terima kasih Pak Sadira sudah bergabung dengan Kompas TV.
Pak, hingga saat ini bagaimana kondisi yang Pak Sadira bisa ceritakan kepada kita?
Kalau kondisi saya ya sedikit.
Tidak terlalu parah, sedikit membaiklah.
Cuman perawatannya masih kurang ini.
Jadi masih ada yang dirasakan, belum ada yang menangani gitu.
Ya, kami doakan agar Pak Salira bisa cepat sembuh, cepat pulih dan kembali berkumpul dengan keluarga.
Pak, sedikit mungkin akan yang bisa kita tanyakan ke Pak Sadira terkait dengan waktu kejadian saat itu.
Di malam hari, hari Sabtu malam.
Sepenglihatan Bapak, seingatan Bapak.
Yang bisa diceritakan kepada kita bagaimana kejadian saat itu, Pak?
Waktu kejadian emang saya setelah habis makan sore, sekitar habis maghrib.
Saya akan melanjutkan perjalanan arah ke Depok.
Cuman rencananya kan mau singgah dulu di.
Nah, cuma pada saat di perempatan Ciater itu kan ada kendaraan lalu lalang yang keluar masuk kan.
Jadi saya berhenti di situ ngerem.
Sambil nginjek rem, sambil tidak terlalu jalan.
Lalu setelah saya masuk itu saya lihat kondisi angin sudah tahu habis gitu.
Nah, pada saat itulah saya sudah hilang kendali untuk mencari penyelamat.
Biasanya kan sudah ada antisipasi jalur apa namanya yang nanjak ke atas itu kan.
Nah, ternyata kan di situ tidak ada.
Kalau saya teruskan melalui jalan raya, otomatis banyak kendaraan yang tersambar.
Akhirnya saya punya inisiatif harus ngebuang.
Nah, di depan saya lihat ada tiang listrik.
Agar kendaraan bus itu berhenti, terpaksa saya putar ke kanan gitu.
Dan setelah itu saya sudah tidak tahu.
Cuma segitu untuk ingatan saya hari pada saat kejadian.
Karena kalau saya teruskan untuk melalui jalan raya itu akan terjadi hal-hal yang banyak akan terjadi gitu.
Karena di depan saya lihat ada sepeda motor sekitar 5 rombongan, saya klakson dia tidak mau minggir.
Akhirnya saya terpaksa ngebuang ke kanan untuk menyelamatkan.
Daripada lebih banyak korban yang di depan, lebih baik.
Untuk menghindari kecelakaan yang lebih banyak.
Jadi saya mengambil spasi ya terpaksa saya buang ke kanan gitu.
Untuk agar kendaraan bis itu berhenti.
Mungkin yang kita ketahui saat ini dari informasi yang beredar bahwa
Tiga bus jumlah dalam rombongan tersebut.
Apakah itu sesuai dengan fakta yang Bapak lihat, sesuai dengan kondisi di lapangan?
Sesuai dengan kondisi saat itu bahwa memang ada 3 bus atau berapa sebenarnya?
Dan waktu itu kecelakaannya, bus yang mengalami kecelakaan ada di bus yang keberapa, rombongan yang keberapa?
Dan saat itu Bapak juga mengendarai bus di rombongan yang nomor berapa?
Memang betul semuanya 3 bus.
Bis 2 dan bis 3 dia sudah melanjutkan perjalanan lebih dulu gitu.
Karena masih ada kendaraan yang setelah.
Rest area istirahat di rumah makan Bang Jun, ya kan.
Saya masih nahan di situ, masih ada yang ditunggu.
Mungkin bisa diceritakan sedikit Pak dari kondisi, mungkin Bapak sedikit mengetahui.
Yang bisa Bapak ceritakan kepada kita, ini kondisi para korban yang ada dalam bis yang Bapak bawa saat itu.
Bapak bisa saat itu mungkin melihatnya atau bisa diceritakan kepada kita?
Saya tidak melihat korban sama sekali, Pak, karena pada saat itu saya tergencet, Pak.
Jadi korban yang diselamatkan pun saya tidak tahu gitu.
Karena saya terakhir di.
Untuk di evakuasi.
Setelah korban yang lainnya sudah dievakuasi.
Karena posisi saya tergencet bis, tidak bisa ditarik.
Pak, berarti saat ini kondisi Bapak di RSUD Subang saat ini rawat jalan.
Dan boleh update sedikit kepada kita Pak terkait dengan kondisi Bapak saat ini?
Dan perawatannya apa saja yang diberikan kepada Bapak?
Untuk perawatan di sini saya belum ada perawatan apa-apa.
Ini baru dikasih betadine sama infus aja. Ya.
Mungkin dari yang Bapak lihat di sana di RSUD mungkin ada pemerintah atau pejabat yang datang untuk mengunjungi.
Para korban yang
Dirawat di RSUD Kabupaten Subang, Pak?
Untuk keamanan mungkin di sini masih ada.
Tiap jam, tiap menit ada aja.
Dari pihak kepolisian gitu, dari aparat.
Pak, sedikit kembali ke soal bus tersebut, kecelakaan tersebut, Pak.
Dari bus yang Bapak kendarai. Apakah memang ini adalah bus yang sering Bapak kendarai sehari-hari?
Ataupun pada saat memang ada yang memesan bus tersebut harus Bapak yang kendarai?
Atau memang ini bisa dikendarai oleh pengemudi atau supir mana saja, Pak?
Dan sudah berapa lama Bapak mengendarai bis ini?
Kalau untuk mengendarai bus ini saya baru per hari ini ya.
Untuk kendala penyakitnya saya belum bisa mengetahui.
Bis yang istilahnya kendala-kendala yang lainnya saya belum mengetahui karena bis ini baru saya pegang gitu.
Kalau untuk histori Bapak sebagai atau rekam jejak Bapak sebagai
Seorang supir bis, Pak, sudah berapa lama Bapak menjadi seorang supir bis?
Saya menjadi seorang supir dari tahun 97.
Oke, dari 96 ya Pak ya.
Pak, kalau kita melihat kembali ke kecelakaan tersebut, apakah memang selama perjalanan itu ada kendala?
Ataupun ada ini masalah dari bis yang Bapak bawa atau bis yang
Selama perjalanan itu saya kan dari kemarin.
Nginep di Bandung, ya.
Mulai dari Depok, saya mampir ke alun-alun.
Dari alun-alun Bandung, saya nginep di Hotel Cihampelas.
Nah, dari Hotel Cihampelas baru melanjutkan hari kedua.
Arah pulang ke Tangkuban Perahu gitu.
Nah, itu kendalanya hanya pada saat itu hanya rem dalam aja gitu.
Rem dalam masih ya untuk masih bisa dikendalikan lah untuk anginnya masih normal gitu anginnya.
Akhirnya saya memanggil seorang montir dari rest area rumah makan jam 7.
Setelah itu kan disetel.
Garam itu bisa lebih tinggi gitu kan.
Nah, setelah dari di setelah di rest area di parkiran Tangkuban Perahu.
Sampai turun pun kalau seandainya mau terjadi di Tangkuban Perahu sudah terjadi kan gitu.
Kalau memang rem itunya anginnya habis gitu.
Ternyata dari setelah diperbaiki dari Tangkuban Perahu ya alhamdulillah aman.
Sampai di rumah makan Bang Jun.
Apakah mungkin sebelumnya yang Bapak lihat atau terkait dengan kondisi bus tersebut?
Apakah memang sebelumnya sudah diperiksa, Pak, sebelum melakukan perjalanan itu?
Ada pemeriksaan yang lebih intensif kepada bis itu terkait dengan mesinnya, terkait dengan teknisnya.
Apakah memang dilakukan atau pada saat itu bis posisi
Sudah ready, sudah siap, dan Bapak tinggal mengendarainya.
Emang pada saat itu emang semua ready.
Untuk perjalanan bis semua setiap akan perjalanan menuju Bandung, seluruh unit itu selalu dicek.
Mulai dari kapas rem, mesin, kopling, semua sesuatunya sudah dikendalikan dari kantor.
Berarti kantor saat itu melaporkan kepada Bapak bahwa bus dalam keadaan siap atau layak.
Karena memang pada saat itu udah semua dari kantor sudah dicek gitu.
Dan saya pun kalau setiap mau berangkat apa kekurangannya selalu saya lapor kantor gitu.
Pak, saat ini polisi sedang melakukan olah TKP.
Dari kejadian pertama pun mungkin polisi sudah meminta keterangan.
Siap, udah berapa kali gitu.
Setiap menjaga piket, ya kan.
Untuk yang menjaga saya di sini selalu mintai keterangan.
Jadi polisi sudah meminta keterangan untuk keperluan olah TKP ini ya Pak ya.
Dan pada akhirnya sudah Bapak pun sudah memberikan keterangan tersebut kepada polisi.
Pak, terima kasih banyak atas informasinya.
Kita berharap Bapak segera lekas pulih dan juga bisa berkumpul bersama keluarga.